Saudara, PJ Gubernur Jawa Tengah memastikan 38 rumah pompa air dipastikan berfungsi normal saat banjir terjadi di Semarang, Jawa Tengah.
Hal ini disampaikan PJ Gubernur Jateng saat memeriksa kondisi sejumlah titik terdampak banjir.
PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana Jumat siang mengunjungi sejumlah lokasi terdampak banjir dan rumah pompa di Kota Semarang.
Salah satunya Stasiun Tawang Semarang yang kini sudah beroperasi normal setelah sebelumnya terendam banjir.
Nana menjelaskan saat hujan turun, 38 pompa air yang ada di Semarang berfungsi normal.
Namun karena hujan berintensitas tinggi membuat operasional pompa air butuh waktu mentransfer air.
Cuma karena intensitas tadi, ya, intensitas curah hujan yang demikian tinggi dan juga ditambah dengan banjir rob tadi, ya.
Sehingga memang perlu waktu gitu kan. Karena demikian tingginya, sebenarnya tetap berjalan ya dari pompa itu.
Karena intensitas cukup tinggi sehingga perlu waktu dan baru tadi pagi ya, baru tadi pagi Semarang ini bisa surut gitu ya.
Kini pemerintah Provinsi Jawa Tengah terus berupaya melakukan penanganan banjir dengan memaksimalkan 38 pompa air yang tersebar di sejumlah titik banjir di Kota Semarang.
Danang Prakosa, Kompas TV, Semarang, Jawa Tengah.